Seorang penumpang pesawat, pemilik kartu tanda anggota kepolisian RI.
Mengaku membawa tas berisi bom kepada kru pesawat.
Selain keberangkatan pesawat tertunda,
Ratusan penumpang pesawat Lion Air tujuan Jambi, Jakarta itu pun panik dibuatnya.
Puluhan anggota tim Gegana Penjinak Bom Kepolisian Daerah Jambi pada Senin.
Terpaksa melakukan pemeriksaan terhadap penumpang dan barang.
Di pesawat Lion Air JT601 tujuan Jambi, Jakarta di Bandara Sultan Thaha, Jambi.
Hal itu dilakukan setelah seorang penumpang menyatakan membawa bom.
Ketika pramugari menanyakan isi tas yang diletakkan di kabin pesawat.
Nur Hasanah, seorang penumpang, menyatakan kaget mendengar ada penumpang membawa bom.
Sempat terjadi kepanikan dan para penumpang diturunkan untuk dilakukan pemeriksaan.
Kemudian, seorang penumpang yang diduga oknum polisi berpakaian sipil.
Orang ini, Bu, mau naik ke pesawat, katanya anggota, Bu.
Ini apa, Pak?
Dia bilang bom katanya. Jadi ada yang dengar bilang langsung orang, eh bom bom.
Langsung orang tuh pada hamburan.
Wakil Kepala Kepolisian Resor Kota Jambi AKBP Yuda Setiabudi.
Tidak bersedia memberi keterangan ketika keluar dari bandara.
Adapun manajer operasional Bandara Sultan Taha menyatakan,
Seorang penumpang yang memiliki KTA Polri Polda Jambi.
Dua kali menyatakan membawa bom dengan motif bercanda.
Ada salah satu penumpang mengatakan dia membawa bom.
Sehingga penumpang tersebut kami proses.
Dan sekarang telah selesai ditangani oleh pihak kepolisian.
Pesawat ataupun bagasi kita screening ulang melalui X-ray.
Dan telah dinyatakan.
Oleh tim Gegana, kondisi dalam keadaan aman.
Setelah dinyatakan bersih tidak ada bom.
Pesawat melakukan penerbangan menuju Bandara Jakarta.
Sementara itu, pemeriksaan intensif terhadap oknum polisi tersebut.
Masih dilakukan di markas Polresta Jambi.